Anda masih bersama kami di kanal Pemilu Terpercaya, dan jika bicara banyak anak banyak rejeki,
Lalu bagaimana jika banyak anggota koalisi?
Mungkin bisa menjadi nilai plus, namun juga bisa menjadi kerumitan bagi sang pemimpin koalisi yaitu Prabowo Subianto.
Dalam menentukan siapa nama calon wakil presidennya.
Belum lagi adanya nama Gibran Rakabuming Raka, putra sang presiden.
Yang kini dianggap menjadi kunci penjamin endorse Jokowi tetap akan ada di Prabowo.
Lalu bagaimana sebenarnya kekuatan para pendukung Prabowo hari ini?
Saya akan tunjukkan dan ingatkan kepada Anda bagaimana peta kekuatannya.
Paling tidak kalau kita lihat ini adalah empat partai pendukung utama yang berada di kursi parlemen.
Dengan angka ataupun dengan kursi yang cukup banyak.
Kita bicara soal Partai Gerindra yang saat ini menempati posisi ketiga terbesar yaitu dengan 78 kursi.
Kemudian Golkar adalah sekitar 85 kursi.
Ini adalah sekitar 44 kursi.
Dan yang terakhir Partai Demokrat yang menjadi partai parlemen terakhir yang bergabung adalah sekitar 54 kursi.
Yang artinya jika keempatnya ini digabung maka ada sekitar 261 kursi parlemen pendukung Prabowo Subianto.
Tentu ini menjadi angka yang cukup besar jika kita bandingkan dengan pendukung Ganjar yang hanya sekitar satu.
Ataupun 147 dan juga Anies Baswedan yaitu sekitar 100.
Nah, yang menarik adalah ketiga partai yang ada dalam koalisi ini ataupun yang berada dalam parlemen pendukung Prabowo.
Tiga ini adalah juga berada pada koalisi Indonesia Maju pimpinan Presiden Joko Widodo.
Dan yang menarik ketika HUT PAN kemarin, Prabowo menyebutkan bahwa dia tidak ragu dan tidak malu mengatakan sebagai tim Jokowi.
Dan siap meneruskan perjuangan Presiden Joko Widodo.
Itulah mengapa kemudian nama koalisi partai pendukung dari Prabowo Subianto.
Bernama Koalisi Indonesia Maju.
Nama yang sama, similar dengan Koalisi Indonesia Maju yang dimiliki Presiden Joko Widodo.
Kita lihat berikutnya.
Selain partai parlemen, maka juga ada 4 partai non-parlemen yang saat ini sudah mendukung Prabowo Subianto.
Pertama adalah PBB atau Partai Bulan Bintang, Partai Gelora, Partai Garuda, dan juga Partai Prima.
Sebetulnya nama-nama tokoh yang berada dalam keempat partai.

dalam keempat partai sebenarnya bukan nama baru pendukung prabowo
Atau 10 tahun yang lalu itu juga sudah berada di belakang nama Prabowo Subianto.
Kemudian ini yang menarik, bukan hanya partai ternyata yang berada di belakang Presiden Joko Widodo.
Tapi juga para relawan yang kini seakan berbondong-bondong untuk mendukung Prabowo Subianto.
Dan yang menarik ini adalah mayoritas relawan-relawan pendukung Joko Widodo di 2019 lalu.
Sebut saja kemudian yang kita lihat di foto ini adalah Projo dengan Budi Ari.
Yang kemudian sudah memberikan dukungan kepada Prabowo Subianto.
Belum lagi ada Jokowi Mania yang kemudian berubah nama menjadi Prabowo Mania 08 yang juga mendukung Prabowo Subianto di 2024.
Dan yang menarik adalah dukungan para relawan ini seakan bisa kita baca atau kemudian ditafsirkan oleh publik menjadi juga dukungan.
Dari Presiden Joko Widodo kepada seorang Prabowo Subianto.
Itulah mengapa kemudian gerakan dari relawan sekali lagi ini dibaca sebagai endorsement Jokowi kepada seorang Prabowo Subianto.
Dan kita akan juga lihat ini tentu akan mempengaruhi konstelasi bursa-bursa cawapres yang ada di dalam Koalisi Indonesia Maju.
Tidak hanya kemudian nama-nama dari internal koalisi seperti Erlangga Hartarto dari Partai Golkar.
Ataupun Erick Thohir yang diusung oleh PAN ini menjadi nama-nama kuat.
Namun yang menarik adalah juga nama Gibran Rakabuming Raka.
Karena jika kita lihat kemudian dari relasi relawan kepada Prabowo yang kemudian didukung oleh Jokowi.
Maka sebagian pihak menilai bahwa nama Gibran ini menarik karena menjadi penjamin utama dukungan seorang Joko Widodo tetap akan ada pada Prabowo Subianto di Pilpres 2024.
Namun yang juga menjadi pertanyaan dan menarik untuk kemudian kita bahas adalah bagaimana kekuatan NU dan juga Jawa Timur setelah lepasnya PKB dan Muhaimin Iskandar untuk Prabowo Subianto.
Nah, jika kita melihat skema ini, kebutuhan akan suara Nahdliyin, suara hijau, maka nama Khofifah Indar Parawansa ini menjadi menarik untuk kemudian kita pasangkan.
Apakah kemudian nama ini bisa menjawab atau kemudian ketika kita bicara nama Erick Thohir ini bisa menjawab yang juga menjadi kader Banser?

Atau jangan-jangan Gibran Rakabuming Raka?
Nama yang santer, nama yang kuat, ini juga bisa menambal kebutuhan elektoral atas NU dan juga Jatim.
Bagaimana konstelasi dan substitusinya?
Maka saya tidak akan membahasnya sendirian karena saya sudah memiliki satu narasumber yang akan nanti membantu menjawab, yaitu Mas Rio Prayogo, Direktur Eksekutif Politika Research and Consulting.
Selamat malam, Mas Rio.
Selamat malam, Bram.
Ketika kemudian nama Gibran yang lebih kuat begitu Mas Rio, apakah butuh misalkan substitusi orang ketiga?
Artinya sebagai ketua tim pemenangan nama Khofifah atau Erick Thohir dimasukkan ke dalamnya. Bagaimana menurut Anda?
Pertama kita sebelum ke arena menang kalahnya, kita mau sampaikan selamat buat dua orang pasangan calon yang sudah mendaftar, empat-empatnya aktivis.
Mudah-mudahan relief politik kita itu berubah menjadi jauh lebih berbicara ide dan gagasan.
Kita tunggu nanti Prabowo Subianto akan berpasangan dengan siapa.
Kalau pasangannya adalah Gibran yang bahkan sampai detik ini ya ini berseliweran informasinya.
Kalau memang benar bersama Gibran Rakabuming Raka, maka Prabowo harus menambal kekuatan suaranya di.
Yang colornya NU itu nyaris sudah tidak ada.
Setelah peninggalan Caimin dan PKB begitu ya?
Tuh kita lihat coba partainya Gerindra, kemudian Golkar, PAN, ya kan, wakilnya adalah Gibran.
Tentu ini menjauh dari color NU, dari warna NU.
Tentu kalau memang masih ingin merawat suara di basis basis kultural NU, ya harus ada langkah strategis.
Salah satunya mungkin dengan.
Memilih ketua tim pemenangan dari NU.
Kansnya akan seperti apa kemudian? Artinya titik legowonya akan di mana?
Kita akan berbicara itu lagi karena jika bicara bursa tentu Erick Thohir rasanya katanya sudah urus SKCK.
Surat tidak pernah dipidana dari PN Jaksel sudah keluar katanya.
Nah, di mana titik legowonya nanti begitu menurut Anda?
Pertama karena semua orang juga bisa urus SKCK kan. Yusril juga mengurus SKCK.
Bahkan malam hari ini kita dapat informasi.
Gibran sudah selesai semua berkas pendaftarannya ya.
Artinya poin saya adalah dalam konteks ini kita memang tidak bisa mengandalkan informasi kalau belum sampai ada deklarasi siapa pasangan Prabowo.
Boleh dong kita coba menerawang, menerka, menghitung begitu.
Oke, pertama Prabowo cukup signifikan sebenarnya di basis NU. Kenapa?
Karena ada residu tahun 2014, 2019 itu yang masih dirawat sama Prabowo.
Meskipun kemudian agak turun karena mutasi pemilih PKB yang selama ini bersama Prabowo pindah ke pasangan Anies Baswedan.
Dan itu terasa sekali memang.
Nah, oleh karena itu kalau kemudian keputusannya bukan warga NU, Kofifa atau Erick Thohir.
Maka Prabowo harus mencari insentif terhadap kekurangan yang dia tinggalkan di sisi Nahdlatul Ulama.
Haruskah kemudian dari Jawa Timur atau berpikir insentif lain dari misalkan di luar Pulau Jawa begitu?
Saya pikir kalau di luar Pulau Jawa memang sudah menjadi basis dari Prabowo dan Anies Baswedan ya.
Justru ketika yang dipilih adalah Gibran, maka dia mencari substitusinya itu di Jawa Tengah.
Harusnya begitu ya?
Ya, itu pilihannya.
Karena asumsinya adalah ini merusak atau kemudian membagi kandang banteng begitu.
Itu menurut saya scam.
Yang ada di benak tim Prabowo.
Jika skenario nya adalah bersama Gibran, selain political endorsement dari Jokowi.
Nah, wilayah-wilayah yang menjadi basis setipe dengan Jokowi itu yang akan dikerjakan.
Itu menariknya menurut saya.
Oke, tapi kemudian ketika misalkan begini, kebutuhan tentu adalah NU dan Jawa Timur.
Tapi memasangkan pun nama Erick Thohir atau kemudian Kofifah pada posisi ketiga yaitu ketua tim pemenangan begitu.
Apakah itu akan sebanding dengan kemudian Mohaimin Iskandar dan juga Mahfud MD yang ada di posisi kedua hari ini, cawapres?
Tidak akan pernah sebanding.
Pos satu karena secara struktur itu posisi sebagai sekedar ketua tim pemenangan, bukan yang ada di kertas suara.
Tentu gairah ya, apa namanya, yang akan terlibat mencoblos itu berbeda.
Sekedar ketua tim atau yang ada di.
Gambar di kertas suara.
Yang kedua pilihannya Erick Thohir, ya kita tahu Erick masih baru di NU ini.
Tentu menurut saya itu masih agak kesulitan.
Jokesnya naturalisasi begitu ya, Mas?
Ya itu yang terkenal ya.
Ada NU naturalisasi dan menurut saya konsolidasinya, chemistry-nya masih perlu dibangun agak lama.
Harus sering banyak tahlil lah.
Mas, tapi begini, ini.
Ini yang penting.
Anda orang Jawa Timur banyak melakukan penelitian di Jawa Timur.
Setahu saya kan di Jawa Timur itu bahasanya dawehe kiai begitu ya.
Nah itu seberapa penting kemudian pun misalkan Kofifa masuk di situ.
Kofifa kan tentu ketua Muslimat NU, Gubernur Jawa Timur hari ini.
Tidakkah itu juga berpengaruh begitu?
Pandangannya adalah setiap golongan, kelompok itu pengen kadernya ada di kertas suara.
Ya, bukan sekedar jadi ketua tim pemenangan.
Konsolidasi itu akan berbeda ketika kader NU sebagai ketua tim pemenangan atau mereka yang disebut sebagai calon wakil presiden.
Ya kan, daya tarik, daya ungkitnya atau pull faktornya tidak akan setinggi ketika ada di kertas suara itu.
Itu menurut saya tidak akan signifikan siapa pun nama tokohnya kalau hanya sekedar sebagai ketua tim pemenangan tidak akan sebanding ketika dia harus ada di kertas suara.
Kalau kemudian saya ingin lihat dari jabatannya sebagai Gubernur Jawa Timur begitu, apakah kemudian infrastruktur yang dimiliki, segala perangkat yang dimiliki hingga ke bawah begitu itu tidak matters, tidak berpengaruh?
Ya nyatanya sekarang Kofifa bukan pilihan yang tertinggi sebagai calon wakil presiden dalam survei-survei kami.
Masih kalah dengan nama Ridwan Kamil, dengan.
Pun untuk Jawa Timur ya? Iya.
Ya dengan siapa namanya, dengan Erick Thohir.
Dengan nama nama itu.
Ya bisa jadi karena variabelnya Kofifa tidak pernah mendeklar dirinya sebagai calon wakil presiden sehingga awareness masyarakat itu tidak tercapture di sisi itu begitu ya.
Tapi apa pun itu menurut saya Prabowo benar-benar harus memperhitungkan perubahan peta pertarungan kewilayahan ya, ketika pilihannya itu bukan dari orang Jawa Timur atau bukan Erick Thohir, ya kan.
Atau ketika memilih Gibran. Itu harus benar benar diperhitungkan menurut saya.
Apakah dia mau mengikuti Ganjar yang kemudian memilih tokoh NU, ya kan?
Warnanya jelas, ya kan. Kemudian terkenal dengan komitmen dan idealisme soal korupsi, ya, Mahfud MD.
Atau dia akan melepaskan Jawa Timur, mencari ladang baru, misalnya Gibran di Jawa Tengah.
Itu menjadi satu pilihan pilihan yang strategis menurut saya.
Dan bisa dicoba ya. Tapi ini adalah kesempatan terakhir buat Prabowo untuk calon.
Ini last minute begitu ya, apalagi disampaikan tadi minggu depan akan didaftarkan.
Beberapa hari lagi, Mas, ini juga menarik ketika kita masih membaca tentu menilai siapa yang akan menjadi, belum tentu Gibran, bisa jadi Erick Thohir.
Bagaimana kansnya menurut Anda? Hitung-hitungan Anda, terutama paling tidak kita lihat suara Jawa Timur.
Kalau hanya berbasis elektabilitas, Bram, maka Erick Thohir yang harusnya dipilih, ya kan?
Meskipun kita tahu dalam politik ini tidak kemudian ini menjadi variabel tunggal ditentukan sebagai calon presiden.
Begitu. Ada variabel-variabel lain yang sedang diperhitungkan. Misalnya, oh ini anak presiden.
Ya kan, presiden ini tentu punya infrastruktur dan lain-lain. Itu yang mungkin sedang dipikirkan sama Prabowo Subianto.
Kita lihat APK APK banyak sekali itu ya, seolah-olah kemudian Prabowo ingin merubah cara kampanyenya tahun 2019.
Menjadi yang anti Jokowi menjadi sangat pro Jokowi. Apakah ini akan membuahkan hasil ditambah dengan dorongan agar Prabowo dengan Gibran?
Apakah ini membuahkan hasil? Saya pikir harus dihitung secara cermat.
Atau misalnya dengan pilihan yang tersedia Erick Thohir, handicapnya dia Erick Thohir tidak punya basis kewilayahan.
Mungkin yang lain-lain tas ya.
Anda sedikit malu-malu tapi akhirnya disebut.
Nah, ini saya mau bicara juga yang menarik kalau kita bicara Nahdlatul Ulama begitu kan, ini ada struktural, ada kultural.
Saya masih ingin bicara soal Erick Thohir. Sebetulnya di mana kekuatannya? Apakah selama ini analisanya hanya di struktural saja?
Hanya di PBNU-nya saja. Bagaimana hitung menurut Anda?
Jelas Erick Thohir masih baru. Bram tadi menyampaikan bahwa ini adalah NU naturalisasi.
Kemudian chemistry-nya harus terus dibangun bertahun-tahun ke depan.
Dan belum bisa dikatakan sebagai warga Nahdliyin yang kultural.
Yang masih interaksinya masih sangat struktural begitu ya.
Nah, ini yang saya pikir masih belum bisa disimpulkan apakah Erick Thohir itu benar-benar sanggup atau paten lah NU-nya gitu ya.
Itu maksud saya masih sanksi di sisi itu.
Sekali lagi saya bilang harus sering rajin melakukan tahlilan.
Nah, itu mungkin berinteraksi dengan warga-warga NU di Jawa Timur, di Jawa Tengah.
Itu mungkin akan jauh lebih bisa menyebut Erick Thohir sebagai warga kultural NU.
Kultural begitu ya, mendekati kiai-kiai pesantren-pesantren begitu ya, Mas.
Oke, apakah kemudian kalau saya ingin masuk lebih dalam kewilayahan.
Kita tahu bersama Jawa Timur ada tiga, seperti sering kita bahas kemudian.
Tapi kalau bicara soal hijau ini kan paling tidak tapal kudanya saja begitu, yang lainnya kemudian arek dan juga Mataraman.
Ini kan rata-rata merah. Nah, ini apakah sebetulnya ini juga menjadi kekuatan dari Mahfud dan juga Ganjar begitu?
Yang ini bisa menjadi basis kekalahan juga untuk Prabowo dan pasangannya nanti.
Ini yang menarik ya, kenapa kemudian PDIP Ganjar memilih Mahfud MD sebagai calon wakil presidennya.
Perhitungan saya, analisa saya mengatakan bahwa rupanya PDIP ingin mengunci total Jawa Timur.
Dia akan bersaing dengan pasangan Amin dan.
Muhaimin Iskandar yang sudah membuktikan dalam perjalanannya bisa melakukan upaya konsolidasi massa di Malang, di Sidoarjo, Pram, dengan sangat sangat luar biasa.
Nah, rupanya ada gium bahwa untuk jadi presiden harus menang di Jawa Timur.
Itu benar-benar dipegang sama PDIP dengan memilih Mahfud MD.
Dia menyasar basis-basis wilayah Madura dan Tapal Kuda.
Karena sebab apa? Di wilayah Arek dan Matraman PDID sudah sangat dominan di situ.
Ganjar sudah sangat.
ganjar sudah sangat dominan di situ
Seperti yang pernah kita bahas bahwa Ganjar masih unggul di Jawa Timur meskipun sedang terus dikejar sama pasangan Amin dan pasangan Amin.
Sementara Prabowo rupanya ingin mengalihkan wilayah perangnya ke wilayah Jawa Tengah dengan ketika misalnya Gibran sebagai calon wakil presidennya. Dia
Kenapa? Karena Prabowo Subianto masih sangat lemah di Jawa Tengah.
Data survei kami masih menunjukkan di angka 15%.
Oke, Mas Rio, terakhir.
Mungkin agak ekstrim pertanyaan ini.
Menurut Anda, Prabowo layak untuk kemudian mengambil Jawa Timur atau dilepaskan saja, pilih substitusi yang lain?
Menurut saya dengan pertarungan antara Ganjar Mahfud, pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar lebih condong untuk mengambil substitusi yang lain.
Karena pertarungan sudah sangat padat.
Basis wilayah Ganjar sudah kuat di wilayah Arek, Matraman, kemudian di wilayah.
Tapal Kuda dan Madura itu ada pertarungan antara Mahfud dengan Muhaymin Iskandar.
Jadi lebih baik.
Ada sawah baru, ya, tetapi itu tidak mudah juga tentunya karena harus bertarung dengan partainya Pak Jokowi, PDIP.
Oke, kita akan lihat seperti apa. Terima kasih atas waktu Anda, Mas.
Rio Prayogo, Direktur Eksekutif PRC Politika Research and Consulting telah bergabung bersama.